Anda kembali bergabung di Sapa Indonesia Pagi, Saudara.
Indonesia ditargetkan menjadi negara tangguh, mandiri, dan inklusif di tahun 2000.
Yang artinya akan ada banyak kemajuan di berbagai sektor.
Dan salah satunya adalah sektor minyak dan juga gas.
Lalu bagaimana peran sektor migas mendukung target Indonesia Emas 2045?
Pagi ini kita akan ulas bersama Indonesia Petroleum Association Presiden.
Yuzaini Yusuf dan juga IPA Convex 2024 Chairperson Krisna Ismaputra.
Pak Yus, Pak Krisna, selamat pagi.
Saya ngobrol ke Pak Yus dulu berarti ya, Pak.
Kita ngobrol secara umum dulu, Pak Yus.
Ini terutama soal di 2024 ini, tren hulu migasnya seperti apa, Pak?
Terima kasih Mbak Paskalis ya.
Secara umumnya tren hulu migas sekarang investasinya adalah tren positif.
Kita lihat realisasi investasi hulu migas mencapai 13,7 miliar US dollar dalam sekitar 210 triliun rupiah.
Dan ini adalah rekod tertinggi ya dalam 8 tahun terakhir ya, dari tahun 2000.
Dan capaian ini naik sebesar 13.
Dibandingkan dengan investasi hulu migas global ya, yang rata-ratanya kisaran dalam 6.
So jadi selain dari itu ada lagi indikasi lainnya.
Kita lihat ada peningkatan dari segi aktivitas pengeboran dan juga proyek-proyek yang on stream ya di tahun ini.
Realisasi pengeboran sumur ini pada tahun ini, tahun lepas agak lumayan.
Sumur yang telah dibor pada tahun 2020.
So, jadi salah satu lagi indikasi ialah tahun ini juga ada 15 proyek-proyek dan juga yang akan beroperasi.
Dan ini akan meningkatkan kapasitas produksi di Indonesia ini untuk oil dalam lebih kurang 42 juta barrel per hari.
Dan juga untuk gas dalam 324 juta.
Ini sangat mendukung kebutuhan energi pada ke depannya untuk Indonesia.
Dan selain daripada itu, menurut angka perangkaran dari Dewan Energi Nasional.
Kita lihat pertumbuhan kebutuhan energi ini dari tahun ke tahun akan meningkat dalam 4 hingga 5%.
Setiap tahun dalam periode 2023 hingga ke 2050.
Ini menunjukkan bahawa kebutuhan energi itu meningkat dua kali lipat untuk oil dan juga untuk gasnya empat kali lipat ke depan.
Dan selain dari itu, kita tahu walaupun energi baru terbarukan itu meningkat ya untuk kebutuhan energi.
Peran migas itu masih signifikan.
Kerana kita lihat energi migas ini perlu mendukung kebutuhan energi nasional.
Trennya positif, ada pertumbuhan baik di angka maupun aktivitas.
Tapi apakah artinya tidak ada tantangan yang cukup besar nih Pak untuk Indonesia, terutama dalam menjaga ketahanan energi nasionalnya?
Jadi tantangan utama yang kita hadapi pada saat ini adalah bagaimana Indonesia harus menjaga keseimbangan sistem energi.
Kita tahu ada tiga yang kita sebutkan.
Selalu. Satu ialah energy security.
Ini merupakan bagaimana kemampuan negara itu untuk memenuhi kebutuhan energi pada masa saat ini dan juga mendatang.
Yang kedua, energy affordability.
Bagaimana sumber energi itu tersedia dan dapat diakses oleh seluruh masyarakat.
Dan yang paling penting juga, yang ketiga adalah environmental sustainability.
Ini adalah cara bagaimana
Negara dapat memacu kemampuan untuk merumuskan masalah dalam berkait dengan emisi buangan ataupun karbon yang bertujuan untuk menciptakan energi yang ramah lingkungan.
Jadi tiga pilar ini sering berkait dan berhubung erat.
Kita tahu peningkatan produksi migas nasional perlu ramah lingkungan.
Kita perlu mengurangkan import energi dari luar.
Dan juga kita mahu meningkatkan infrastruktur.
Dan peningkatan energi baru keterbarukan itu juga harus ditingkatkan.
Ini sangat penting untuk peningkatan sosial dan ekonomi untuk negara.
Dan kalau kita lihat, satu lagi tantangan ialah kita ada target.
Pemerintah mahu produksi minyak dan gas itu naik ke taraf 1 juta barrel per day untuk minyak.
Standard kaki kubik per hari untuk gas.
Jadi banyak yang diperlukan untuk Indonesia ini menarik investasi dari luar.
Itu adalah salah satu tantangan yang juga kita lihat sangat penting.
Dan again, we talk about yang kita lihat tantangan untuk menghadapi net zero carbon emission di tahun 2060.
Kalau bisa dirangkum artinya adalah kita butuh energi.
Nah, apakah topik-topik dan juga tantangan yang tadi sudah disebutkan Pak Yus akan jadi topik utama di IPA Convex 2024 ini?
Dan mungkin apa yang jadi pembeda dengan IPA Convex di tahun-tahun sebelumnya?
Baik, terima kasih Mbak Paskalis.
Ya, mungkin tadi sudah disampaikan oleh Pak Yus.
Jadi tahun ini kita akan mengangkat isu temanya adalah gaining momentum.
Jadi memang topik energy security ini menjadi hal yang sangat penting sekali.
Dan IPA Convex itu adalah merupakan suatu platform.
Di mana kita mendiskusikan dan mencarikan jalan-jalan keluar atau solusi.
Untuk terus meningkatkan, memperkuat industri minyak dan gas di Indonesia sebenarnya.
Yang kontekstual dan juga yang bisa melibatkan lebih banyak pihak.
Untuk duduk bersama mencarikan solusi-solusi itu tadi sebenarnya.
Duduk bersama mencarikan solusi-solusi.
Artinya apakah itu juga akan ada di program-program IPA Convex tahun ini?
Jadi seperti biasanya kita mempunyai beberapa program.
Untuk plenary, kita ada program untuk technical.
Tahun ini banyak beberapa yang baru kita mulai.
Misalnya untuk plenary kita mengundang cukup banyak pembicara.
Yang memang kita harapkan bisa berkontribusi untuk memberikan solusi.
Dan bahkan beberapa negara tetangga juga kita undang untuk urun rembuk ya.
Melihat apa solusi region juga yang bisa kita berikan.
Kemudian tahun ini juga kita mengedepankan program-program baru.
Kita mencoba memperkenalkan teknologi yang ada gitu.
Beberapa perusahaan yang kita undang untuk berbicara itu.
Jadi saya katakan tadi bahwa sebagai sebuah platform.
Tetapi juga karena IPA Convex ini ada convention dan exhibition.
Kita jadikan ini juga sebagai media edukasi.
Dan mengkomunikasikan agar masyarakat seumum juga mengerti.
Mengenai posisi oil and gas.
Di dalam berkontribusi di energi transisi seperti itu.
Ini targetnya siapa Pak untuk partisipannya?
Partisipannya tentunya hampir semua pihak yang terkait.
Misalnya adalah dari government pengambil keputusan.
Kemudian ada juga dari professional oil and gas yang lain.
Dan yang paling penting juga tahun ini kita sangat intensif untuk melibatkan orang-orang muda.
Karena kita tahu orang-orang muda ini adalah akan menjadi penerus.
Mereka harus mengerti situasi persoalan.
Dan bagaimana oil and gas Indonesia ini bisa dikembangkan.
Untuk mendukung energy security.
Lalu di mana gelarannya ini, Pak? Baik.
Rencananya kita akan mengadakan di ASBSD pada tanggal 14 sampai 16 Mei.
Ya, tepat Jadi sebentar lagi persiapannya ya. Nah, ini.
Ini juga yang tadi menarik untuk lebih dibahas adalah soal transisi energi.
Ini kan juga lagi banyak yang membahas gitu ya Pak Krisna dan Pak Yus.
Sapa Indonesia Pagi akan segera kembali usai jeda.
Kembali lagi di Sapa Indonesia Pagi, Saudara.
Pak Yus kan bilang kalau permintaan energi kita kan terus bertambah ya Pak tiap tahun.
Nah, bagaimana Indonesia menurut Bapak bisa bertransformasi?
Ini juga menciptakan sumber energi yang sustain.
Ya, itu soalan yang sangat bagus ya.
Kalau kita lihat, kita tahu Indonesia ini memiliki populasi lebih kurang 270 juta.
Dan merupakan negara keempat ya dari segi populasi yang terbesar di dunia.
Jadi negara ini masih lagi di tahap pengembangan.
Jadi kalau kita dalam pertumbuhan ekonomi yang sedang bertumbuh.
Energi itu sangat penting ya.
Very important supaya kita dapat meningkatkan lagi ekonomi negara.
So rata-rata kalau kita lihat datanya mengatakan peningkatan energi itu dari tahun ke tahun adalah lebih kurang.
4 hingga 5% ya, peningkatan.
Dari especially yang terjadi lagi 2 dekad terakhir ini.
So kemudahan akses energi di Indonesia ini penting.
Sebab inilah caranya untuk kita pergi ke transisi energi.
Kebutuhan energi meningkat dan juga permintaan untuk reduce emissionnya juga penting untuk Indonesia.
Kerana target net zero carbon emission untuk Indonesia ini 2060.
Jadi semua pemain-pemain dan juga tim dari migas ini, dari industri ini perlu berkolaborasi bersama-sama.
Supaya kita dapat mencapai target yang dua ini.
Kebutuhan energi meningkat dan mengurangi carbon emissionnya juga.
Dan kalau lihat apa yang diperlukan, yang dibutuhkan adalah ini satu usaha yang besar.
Dan kita perlu something yang different, yang berbeda.
Dan menarik lagi investasi dari luar dan juga dari dalam negeri.
Dan cara yang perlu kita buat ialah satu, ketetapan hukum ya.
Bagaimana kita boleh dapat membuat bisnes dengan mudah.
Dan juga support dari pemerintah dan juga ya support function yang perlu di Indonesia ini.
Ekosistemnya perlu diperbaiki dan juga harus meningkatkan minat untuk perusahaan-perusahaan besar.
Ni untuk terus investasi ke Indonesia.
Transformasi yang diperlukan untuk Indonesia?
Oke, menarik investor sebanyak-banyaknya untuk bisa menggarap ini.
Ini juga artinya apakah IPA Confex 2024 ini, Pak Krisna, akan ada kontribusi yang cukup besar terutama dalam masalah transisi energi ini?
Karena seperti kita katakan tadi bahwa kita mencoba memperkuat atau strengthen ya,
Di mana bisa membantu pemerintah ya.
Untuk tadi yang disampaikan oleh Pak Yus bahwa security energy sangat penting.
Karena suksesnya kita dalam bertransisi ya energi itu adalah energy security.
Bahwa transisi ini harus berlangsung dengan sangat smooth.
Karena kita tahu pada tahun 2045 kita punya target Indonesia Emas.
Dan di situ dibutuhkan pertumbuhan ekonomi.
Tidak hanya untuk survive, tapi untuk pertumbuhan ekonomi yang terus naik dari tahun ke tahun.
Dan pertumbuhan ekonomi itu memerlukan energi sangat besar.
Oleh itu tadi Pak Yus juga mengungkapkan berkali-kali ya lipat itu kebutuhan energinya gitu.
Jadi meskipun nanti dalam proses energi transisi itu bahwa bauran energi kita adalah lebih banyak ke renewable energy.
Kita ingin mencapai satu energi yang low carbon yang kita sebut begitu ya kan, yang untuk ke depan.
Tetapi prosesnya ini memang penting sekali.
Jadi tidak semata-mata hanya kita bisa seperti membalikan telapak tangan.
Nah, energi fosil dalam ini oil and gas itu bisa menjadi pendukung.
Jadi saya mengatakan bahwa diskusi-diskusi kita mencarikan penguatan untuk industri migas itu.
Itu menjadi sangat penting untuk suksesnya sebuah transisi energi bagi Indonesia.
Agar tidak hanya bertransisi dari energi yang high carbon emission.
Tapi memang juga target-target pemerintah untuk mencapai 2045 Indonesia emas sebagai itu.
Itu juga penting sekali buat kita sebagai sebuah negara.
Oke, ini PR yang masih banyak harus dikerjakan.
Tapi dari yang harus dikerjakan ini yang penting juga kolaborasi nih Pak Yus.
Jadi bukan hanya tugasnya pemerintah atau tugasnya investor misalnya.
nah dari kacamata ipe pak yus ini apa sih peran atau nanti mungkin sinergi dan kolaborasi
Yang akan dilakukan IPA, lalu juga bagaimana para pelaku industri ini bisa mendorong secara efektif.
Supaya target-target dari transisi menuju energi yang lebih bersih dan hijau ini bisa tercapai, Pak.
So, jadi seluruh pemangku kepentingan yang terkait perlu secara proaktif melakukan peran dan tanggungjawab masing-masing.
So satu, kita perlu identifikasi dan menyamakan perspektif kepentingan bersama.
Antara kedua pihak ya, pemerintah dan juga investor.
Dan kita perlu memanfaatkan kemajuan teknologi, itu juga penting. Ya.
Itu yang ditekankan di dalam IPA Convect kita.
Dan perlu adaptasi terhadap kebijakan-kebijakan baru.
Ini penting dan perubahan sosial yang diperlukan, perubahan ekonomi yang diperlukan.
Jadi IPA kami melakukan peran yang strategis.
Memfasilitasi koordinasi dan juga kolaborasi dari segi advokasi bersama dengan pemerintah.
Dan juga pemangku kepentingan yang lain.
Akomodasi dan juga business supportnya.
Dan dalam banyak regulasi dan juga percepatan perbuatan kebijakan itu perlu.
Itu tujuan kami berada di sini.
Dan kami juga memberikan saran dan sudut pandang taktis yang kata orang continuous lah. Ya.
Yang continuous dan selalu memenuhi perannya untuk navigasi industri ini ke depan.
Dan kami sebagai IPA ini, member of IPA, kita akan terus mendukung pemerintah Indonesia dalam lanskap energi ini yang sangat sangat kata orang berkembang pada saat ini.
Dan saya percaya dengan kekuatan seiring kolaborasi yang diadakan dari semua pihak.
Kita bisa untuk mencapai target yang telah kita katakan tadi.
Memenuhi kebutuhan energi ke depan.
Dan juga mereduce emissionnya karbon.
Pertanyaannya sama untuk Pak Yus dan juga Pak Krisna.
Untuk IPA Convex di tahun ini, apa harapannya, Pak?
Untuk saya dan juga tim saya ya.
Saya berharap agar acara IPA Convex 2024 ini akan berjalan dengan lancar.
Dan menjadi platform untuk memungkinkan para pemangku kepentingan dalam industri migas untuk bertemu, ya, berbincang, berinteraksi dan juga membangun kemitraan yang kuat.
Terciptanya kolaborasi yang lebih erat dari semua pihak.
Dari pemerintah, industri, akademisi, dan organisasi yang non pemerintah.
Untuk menciptakan lingkungan yang kondusif untuk pertumbuhan.
Dan juga keberlanjutan industri migas ini ke depannya.
IPA Convex juga akan menjadi tempat untuk perusahaan-perusahaan untuk mempamerkan inovasi yang terbaru.
kita gunakan untuk kita mencapai target yang tadi.
Increase energy dan juga mereducekan emisi.
So jadi tentunya banyak masukan dan dorongan yang kita akan dapat di IPA Convex ini untuk pertumbuhan industri ini.
Ya, saya menyambung apa yang disampaikan oleh Pak Yus tadi.
Adalah bahwa harapan kita bahwa IPA Confect ini menjadi platform yang sangat penting.
Jadi platform yang penting untuk semua stakeholder.
Baik itu stakeholder yang terkait langsung dengan industri oil and gas.
Karena kita juga ada exhibition dan sebagainya disampaikan tadi.
Ini juga penting untuk mengedukasi dan memberikan pemahaman yang lebih sesuai kepada semua masyarakat Indonesia.
Jadi saya berharap bahwa akan cukup banyak yang mengunjungi IPA Convex ini.
Karena banyak hal akan ditampilkan di sana.
Dan seperti Pak Yus katakan, dengan memahami persoalan itu, maka kita bisa bersama-sama untuk menghadapi semua tantangan ini dan mencapai target yang kita butuhkan.
Oke, semoga bisa jadi benar-benar kontribusi untuk menciptakan energi yang sustain, yang lebih hijau.
Supaya target di 2045 bisa benar-benar tercapai, Pak.
Terima kasih Pak Krisna, Pak Yus sudah bergabung di Sapa Indonesia pagi hari ini.
Sukses acaranya 14 sampai 16 Mei 2024 nanti.
Terima kasih, Pak, sampai ketemu, sehat selalu. Baik.